Aksi penyerangan sekolah oleh sekelompok pelajar terekam video amatir.
Dengan menumpangi truk dan sepeda motor, puluhan pelajar ini mencoba mendobrak pagar sekolah lain yang dijaga sejumlah petugas keamanan.
Dari dua rekaman video amatir yang diabadikan oleh dua siswa sekolah yang berseteru ini,
Memperlihatkan aksi brutal puluhan pelajar yang mencoba mendobrak pagar sebuah sekolah swasta di wilayah Vitara Pancoran Mas, Depok, Jawa Barat.
Terlihat sekelompok pelajar dengan menggunakan sepeda motor dan sebuah truk berhenti tepat di depan sekolah.
Dan langsung mencoba merangsek masuk ke dalam dengan cara menendang dan menaiki pagar.
Dua petugas keamanan sekolah yang sedang berjaga mencoba menghalau puluhan pelajar tersebut dengan menggunakan kayu balok.
Namun puluhan pelajar ini malah melawan dan menantang petugas.
Kalau masalah tawuran itu kan kita biasanya di luar ya. Kalau namanya udah ngandang-ngandangin atau nyerang ya.
Tapi itu udah berapa kali, Pak?
Ya, saya selama 2 tahun ini udah selesai. Baru.
Udah sering diserang. Dengan ganti-ganti sekolah, beda-beda sekolah yang nyerang.
Atau memang itu musuh bebuyutan?
Di hari yang sama, jajaran kepolisian Polsek Pancoran Mas Depok mengamankan belasan pelajar dengan barang bukti dua buah senjata tajam jenis celurit.
Namun meski demikian, pihak kepolisian masih melakukan pendataan dan pemeriksaan para pelajar tersebut.
Pihak kepolisian juga belum bisa memastikan apakah para pelajar ini terlibat dalam aksi penyerangan sekolah.
Seperti dalam video yang viral di media sosial tersebut.